Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia. Jalani.
Sebuah kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Ya, Pak.
Uang yang kita terima dari Bang Daniko.
Ternyato uang sumbangan dari Pak Heru sebesar 100 juta rupiah.
Bukan 20 juta.
Tadi Pak Heru sendiri yang ngomong di masjid.
Kalau seperti ini kejadiannya.
Sebaiknya kita laporkan sama Pak Haji.
Agar Pak Haji tahu duduk persoalannya.
Ya, tapi apa tidak perlu dipikir dan ditimbang-timbang, Bang?
Kalau Pak Haji sampai tahu.
Kito-kito lah yang kena getahnya.
Kalian salah apa?
Kenapa kalian bisa kena getahnya?
Kita semua di sini juga dapat bagian 500.000 seorang.
Dari Pok Selby sama Bang Dhani.
Bisa jadi uang yang kalian terima ini semuanya.
Bisa-bisa uang sumbangannya Pak Heru.
Sekarang begini saja.
Uang yang kalian terima itu.
Rosidi, kamu yang pegang.
Ayo, serahkan sama Rosidi.
Bener kaki lu patah?
celi udah kekuat bek
Eh.
Yaudah sekarang.
Kita pergi ke tukang urut.
Gak usah, Be.
Gak usah gimana sih lu?
Nanti kalau jadi apa-apa.
Gue yang nyesel seumur hidup.
Kayaknya udah baik kan be, iya.
Sampai gua kagak bisa jamaah selalu hari ini.
Nih, kagak patah tuh kan.
Kayaknya keseleo doang, Be.
Ya udah kalau gitu.
Gue balik lagi ke Mardani.
Gue mau nanyain alamat si yang nyumbang kita itu.
Aduh, gimana ya?
Untung aja urusannya Pak Heru udah kelar.
Mobil Pak Heru tuh.
Ngapain lagi tuh orang dibawa kemari?
Babe mau kemari?
Lu tahan, lu tahan.
Lu cari cara bagaimana caranya si Babe itu mau nganterin lu ke tukang urut.
Ya, gue gak mau tahu si Pak Heru ada di mari.
Jangan sampai Babe ketemu sama dia.
Aduh, berabe urusannya, mudah-mudahan aja Selby berhasil.
Tolong Babe, ada.
Lagi si Shelby.
Babe.

Aduh, Babe, kaki aja, Be.
Gak tahu, Mei, kagak kuat.
Kita ke tukang urut aja.
Pelan banget tadi gua ajak gak mau.
Sekarang kamu minta diajakin.
ini benar sakit
Sakit enggak? Sakitnya mendadak.
Cepetan.
yaudah sekarang gue mau kasih tau abang lo
Keluar. Eh, Babe, Selby maunya dianterin sama Babe aja.
Rumah Bang Mardani, Babe.
Aduh, Selby, apa sih lu maunya lu sama gue?
Lu manja amat sih gini-ginian.
Iya, yaudah, yaudah, yaudah.
Sekarang kita naik mobil ya.
gue ambil mobil dulu ya
Ya.
gak usah naik mobil be
Iya, udah di SMS.
Tukang ojeknya, Be.
Yang penting lu sehat.
Ada Babe.
Sebelah mana?
Babe, aduh ya Allah. Babe.
aduh ya ya
sementara lo jangan lihat lihat gitu sama gue
Sebelumnya saya minta maaf nih Pak Heru.
Saya nggak bisa nemenin lama-lama.
Karena adik saya.
Dia masuk rumah sakit. Loh.
Ini adik saya kakinya patah.
Bang, kalau gitu minta anterin Pak Heru aja.
Baik banget ya, Bang, nganterin Encon tadi, Bang. Iya, Bang.
Kagak usah deh, soalnya udah dianterin juga sama Babe.
Beneran, Bang, kagak apa-apa.
Pak Heru orangnya baik banget, Bang.
Iya kan, Pak?
Encon, Pak Heru itu kan bukan sopir taksi.
Masa suruh nganterin sono mari di.
Kan orang sibuk.
Gitu ya udah deh, saya permisi aja.
Waalaikumsalam, Pak. Hati-hati ya.
Nggak sengaja, saya nggak lihat. Nggak ngeliat, nggak ngeliat.
Lihat tuh anak gua celaka lu.
Bantuin gua bawa dia.
Gua getok juga lu.
Tolong, tolong lu kasih tahu Mardani sama orang lain.
Masa Allah, Po Selby.
Gaswat.
Gaswat, Mi.
Si itu Pak Haji sama Pok Selby tabrakan.
Terus sekarang di mana, Pok?
Gue juga gak tahu.
Sampein sama bapak lu.
Kalau Pak Haji di sono sama Pak Selby.
Pergi tadi mau ke mana gue juga kagak tahu. Oh, ya.
oh ya udah pak
ya udah pak
kalau gitu biar saya aja yang ngasih itu ke mbak b pak ya
Ya udah cepetan.
Iya, Pok, makasih, Pok.
Iya, Pok.
Terima kasih Bapak telah menyimpan tas saya.
Iya. Terima.
Perkenalkan, ini Bang Mawi.
Ketua Panitia Pembangunan Madrasah.
Pak Mardhani bilang.
Dia ketua panitia juga.
Assalamualaikum.
Ya Allah, Bang Mawi.
Pak Mansur sama Pohon Selby tabrakan.
Katanya yang patah kaki adeknya.
Iya, tadinya kan mau ngurut ke dukun urut.
Eh, nggak tahu ditabrak mobil.
Terus sekarang dibawa ke mana?
Nah, itu dia.
Saya kagak tahu.
Kok bisa ndak tahu tuh piye?
Ya panik kan.
Kalau sempet nanyain, tau kagak?
Yaudah kita cari aja yuk.
Lu nggak pantas naik mobil beginian.
Aduh, kayak mukanya pantes aja.
Jadut pelit banget.
Eh, muka lu mau ban mobil.
Cakepan juga ban mobil.
Pelit.
Ya Allah, Bang.
Jangan-jangan gue bakal jadi pewaris tunggal nih.
Di mana, Pik, ditabraknya?
Itu dia, Fikri kagak tahu, Be.
Aduh, Pik, lu bagaimana sih?
Masa engkong sama anjing lu ketabrak lu kagak tahu dibawa ke mana?
Nyak, masalahnya bukan kayak gitu, Nyak.
Fikri taunya kan dari Poisah.
Nah, Po Isa juga kagak tahu dibawa ke mana.
Siapa yang pantes sih?
Lah, pan beritanya Babe ketabrak mobil.
Kok.